Kita tergabung dengan anchor CNN Indonesia Lianita Ruhyat di Mina, Arab Saudi.
Selamat siang, Lia.
Seperti informasi yang viral kemarin terkait kabarnya jemaah haji Indonesia yang terdampar di Muzdalifah.
Apakah Anda punya informasi terbaru terkait hal ini?
Baik, Maggie, selamat siang waktu di Jakarta.
Selamat pagi waktu di Mekah.
Saat ini saya berada di Mekah.
Tepatnya masih ada di Hotel Transit.
Saat ini saya akan menunggu untuk melakukan ibadah selanjutnya.
Yaitu lempar jumroh di hari yang kedua ini.
Memang kalau terkait dengan yang sedang viral di tanah air.
Yang terjadi pada jemaah haji Indonesia reguler di Tanah Suci.
Tadi malam saya sempat bertemu dengan Dirbina.
Umroh dan Haji khusus Bapak Nur Arifin.
Yang mengatakan bahwa memang.
Jadi banyak kendala yang dialami oleh jamaah haji Indonesia di Tanah Suci ini.
Begitu ya, terutama ketika kemarin setelah beribadah untuk wukuf di Arafah.
Kemudian akan mabit di Musdalifah.
Dan saat ini juga berpindah ke Mina.
Ada kendala-kendala seperti yang sudah kita ketahui bersama adalah yang pertama cuaca.
Kisarannya 43 bahkan
Tapi bukan hanya kendala cuaca dari angka 45 itu sendiri.
Ketika kita berada di luar, ketika kita berada di jalanan.
Angka itu akan terasa semakin panas.
Karena jika di jalan energi panas itu terserap oleh aspal yang kita jalan.
Jadi kita akan merasa panas dari atas kepala.
Kita juga akan merasa tersengat dari bawah aspal atau tehel atau apa pun media di bawah.
Yang memantulkan panasnya kepada muka dan juga kondisi badan kita seperti itu, Maggie.
Itu yang pertama, kondisi dari panas.
Namun yang terjadi kemarin itu juga adalah kondisi dari lalu lintas.
Atau misalnya penjemputan atau transportasi.
Yang saya rasakan sendiri memang transportasi pada saat musim haji ini.
Walaupun kami dari rombongan jamaah haji khusus itu memiliki satu bus tersendiri.
Kami juga pada waktu-waktu tertentu di mana lalu lintas sangat padat.
Saya bisa gambarkan waktu kami berjalan dari Mekah menuju Arafah.
Pada tanggal 9 Zulhijjah lalu, kami juga menemui kondisi ketika lalu lintas sangat padat.
Kemudian berbagai jalan ditutup, tapi kami memiliki bus tersendiri.
Jadi saya bisa bayangkan ketika jamaah haji Indonesia yang memang difasilitasi oleh transportasi yang disebut Taradudi.
Begitu ya, itu adalah transportasi yang bisa saya sebutkan mungkin semacam shuttle begitu, Maggie.
Jadi mereka harus menunggu shuttle ini mengantar.
Satu rombongan, kemudian kembali lagi untuk mengantar rombongan selanjutnya.
Jadi seperti itu.
Jadi memang ketika harus menunggu dalam kondisi panas yang mencapai 40.
Bahkan mungkin 45 dalam kondisi di luar ruangan.
Saya bisa membayangkan bagaimana jamaah haji Indonesia memang harus bertahan dengan kondisi fisiknya.
Walaupun sehat begitu ya, itu juga sangat mengganggu.
Karena saya juga merasakan sendiri ketika kemarin kami pulang dari.
Masih.
Masjidil Haram karena kami kemarin setelah melakukan wukuf dan mabit di Musdalifah.
Kami melakukan tawaf ifadah begitu ya di Masjidil Haram.
Kami bisa turun di tempat yang terdekat itu juga bukan karena jalanan dibuka.
Karena banyak jalanan di sekitar Masjidil Haram ditutup.
Tetapi kami bisa turun dan juga rombongan dari bus bisa turun.
Karena kondisi macet yang cukup parah.
Kami memanfaatkan kondisi macet itu, jadi kami bisa berjalan menuju turun dari bus.

Kondisi pagi hari waktu itu kami turun itu tidak terasa.
Kami berjalan bisa dibilang sekitar lebih dari 1 kilometer dari tempat bus kita terkena macet ke Masjidil Haram.
Itu sungguh tidak terasa.
Tetapi ketika pulangnya, kami harus kembali ke tempat titik tadi dengan kondisi sudah jam.

Bisa gambarkan bagaimana kami kelelahan menunggu di pinggir jalan.
Karena bis kami yang notabene itu adalah bis khusus untuk kami, tetapi terkena macet. Jadi saya bisa
Bayangkan bagaimana jamaah haji Indonesia yang menunggu berjam-jam karena mungkin sistem transportasi yang
Digunakan adalah yang seperti tadi yang Taradudi itu. Jadi ketika dia terlambat menjemput berjam-jam,
Tentu kondisinya saya bisa membayangkan bagaimana lelah, kepanasan, dan mungkin juga bisa sangat.
Berbahaya bagi kesehatan, Maggie. Begitu juga dengan makanan, memang di sini ada satu hal yang saya kemarin.
Bercerita dengan para penyelenggara ibadah haji, memang tidak hanya jamaah haji reguler saja, jamaah haji.
Juga mengalami permasalahan untuk masalah catering ketika mereka ada yang mungkin tinggal di beberapa.
Hotel. Kalau hotel mungkin lebih terjamin, tapi ketika mereka menggunakan jasa catering, di sini pada saat
Hari Idul Adha atau hari H begitu ya.
Banyak dari pekerjanya yang ikut untuk haji begitu, melaksanakan ibadah-ibadahnya. Jadi cater itu.
Terlambat begitu. Jadi saya bisa membayangkan juga ketika ini untuk mengakomodir sekian banyak jamaah.
Dan terlambat itu juga memang harus butuh perhatian khusus gitu dari pihak penyelenggara. Seperti itu.
Maggie. Baik Lianita, bukan hanya transportasi yang terlambat, ini ada catering juga ditambah cuaca.
Yang sangat ekstrim sudah mencapai 43.
Derajat Celcius ditambah ada banyak jemaah calon haji ini juga adalah lansia. Dan setelah kemarin.
Jemaah melakukan lempar jumroh ya, Lianita. Apa yang menjadi rangkaian ibadah haji hari ini?
Ya, hari ini juga kita masih akan melakukan lempar jumroh. Kalau kemarin kita hanya melempar di Aqobah.
Saja. Hari ini ada tiga yang kami akan jalani, yaitu Ula, Wusta, dan Aqobah. Kami akan kembali ke
Mina, kalau rombongan kami rencananya akan bergerak dari Mekah, tempat hotel kami saat ini, bergerak pada
Pukul 3 sore waktu Arab Saudi nanti. Kita akan langsung ke sana karena memang waktu untuk melempar.
Yang afdol adalah setelah matahari tergelincir atau setelah waktu zuhur tiba. Setelah itu kita akan
Melempar. Kalau saya bisa gambarkan proses dari melempar jumroh ini, karena ini juga adalah
Merupakan pengalaman haji pertama saya. Ini sangat luar biasa. Kita akan ke wilayah.

Sekarang memang dibuat bangunan yang bisa mengakomodir lebih banyak lagi jamaah. Memang.
Bangunannya sangat luas, kita harus naik 2 sampai 3 lantai begitu ya. Dan ini juga menjadi
Perhatian untuk jamaah lansia di sini memang ada eskalator, tetapi untuk para penjaga lansia yang
Harus menggunakan eskalator, memang ini benar-benar harus diperhatikan karena kami juga kemarin salah
Satu jamaah kami mengalami kesulitan ketika membawa lansia orang tuanya dengan apa namanya.
Kursi roda begitu menaiki eskalator sempat terjatuh begitu, tapi kemudian ditolong. Tapi
Ini adalah menjadi suatu perhatian buat kami untuk lebih berhati-hati lagi agar pada saat proses.
Lempar jumroh ini tidak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan karena ini juga dilakukan bersama dengan.
Jutaan jamaah haji lainnya, kami juga berupaya untuk mencari waktu-waktu tertentu yang mungkin.
Lebih baik agar kondisinya mungkin lebih sepi begitu, tidak terlalu berdesakan dan juga nanti.
Naik, kita akan menuju ke lokasi pelemparan. Ada 3 kali kami akan melempar dengan batu.
Sebanyak 7 kali dan diharapkan juga satu concern khusus yang kemarin saya
Alami, kita ketika di depan harus berhati-hati jangan sampai kita terkena lemparan dari jamaah.
Yang lainnya. Begitu, Maggie. Baik, terima kasih Lianita. Semoga lancar ibadahnya. Terima kasih sudah bergabung.